Oke, Bu Yuli, saya ke sana.
Kita sudah di rumah sakit, Pak.
Bapak akan ditangani.
Dia kena tusuk pisau di bagian perut.
Baik, pasien akan segera ditangani.
Bapak mohon menunggu di luar.
Buku agendanya Roy.
Kali aja. Saya pasti akan menyelidiki itu.
Percaya sama saya ya.
Gak boleh ada kebohongan lagi.
Dengan cara menyelidiki kasus pembunuhan Roy.
Sampai ke akar.
Akarnya.
saya pasti akan menyelidiki itu
Percaya.
Sama saya.

huhh ya begitu
Boleh ada kebohongan lagi.
Lo harus bisa bertanggung jawab dengan apa yang sudah lo lakukan.
Nanti kita jadi ketemuan kan di Alabama Cafe jam 6 sore?
Saya akan katakan semuanya, Nin.
Saya akan jujur sama kamu.
Oke, kalau gitu nanti kita ketemuan di sana ya.
Gak usah, Mas, nanti aku naik sama mobil dari kampus aja.
Semoga aku memang.
Siap.
Mendengar semua yang akan kamu katakan, Mas.
Sampai ketemu ya.
Iya mas, sampai ketemu.
Dia ngasih tahu tempat ketemuannya di mana.
Dan jam berapa.
Aku ketemu di Alabama jam 6 sore.
Udah kamu siap siap.
Ya, Papa udah enakan kok, udah tenang.
Gak apa-apa nih, aku tinggal.
Nanti mama yang jagain papa.
Semoga pertemuan kamu sama Al berjalan lancar.
Yaudah aku pulang dulu.
assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh
Saya mau nanya karyawan yang bernama Pak Sodikin.
Oh, Pak Sodikin.
Pak Sodikin lagi cuti seminggu.
Nengok istrinya ke Jakarta.
Pak Sodikin di Jakarta.
Sekalian ziarah ke makam temannya yang baru meninggal.
Mungkin yang dimaksud.
Pak Sodikin ziarah ke makam almarhum Pak Jaja ya?
Udah jauh-jauh saya ke sini.
Pak Sodikin malah di Jakarta.
Saya boleh minta nomor teleponnya?
Sodikin baru aja hilang beberapa minggu yang lalu.
Katanya sih dia mau sekalian beli di Jakarta.
Yaudah kalau gitu.
Wah, jamnya nggak bisa dibenerin nih.
Terus gimana dong Ancus?
Gimana kalau besok?
Ncus bawa jamnya ke tukang servis jam ya.
Jangan sedih lagi ya.
Tadi Tante Frozen nanyain tentang anting ya?
Oma juga tanya.
Tante Sarah juga nanyain anting.
Kenapa semua pada nanyain anting ya?
Ada apa sih sama itu anting?
Kok kayaknya penting banget.
Kalau ada yang nanyain tentang anting lagi.
Rena gak usah kasih tahu ada di mana.
Jadi antingnya harus disimpan.
Jadi kalau ada orang yang nanya.
Udah, gak usah dikasih tahu.
Anak pinter. Tes dulu ah.
Aku mau ketemu sama Om Baik.
Ancus telepon om baik ya.
kita berbunyi segitu lagi ya
Lupa makan siang lagi gue.
Makan siang dulu kali ya sebelum pulang.
Mau pesen apa ya, Bu?
Yaudah, saya mesen itu ya.
Mau es jeruk dong.
Sebentar ya, Bu.
Pesenannya saya siapin dulu.
Ya, makasih ya.
Ini nomor baru saya ya, Pok.
Saya sudah ada di depan Rumah Sakit Sejahtera nih, Pok.
Ya udah datang aja ya ke kantinnya rumah sakit.
Kita sudah di rumah sakit, Pak.
Bapak akan ditangani.
Dia kena tusuk pisau di bagian perut.
Baik, pasien akan segera ditangani.
Bapak mohon menunggu di luar.
Aku coba cek aja deh buku agendanya Roy.
Kali aja ada petunjuk.
Isinya cuma jadwal ngeband.
Jadwal nge-gym sama jadwal ke kantor papanya Roy.
Aduh, masa nggak ada penunjuk apa-apa sih di sini?

kalau enggak boleh pak

saya seperti itu semua